Indonesian Basketball League atau IBL sebagai kompetisi tertinggi bola basket di tanah air.
Memperkenalkan inovasi terbaru untuk para penggemarnya.
Mengikuti tren di era digital seperti saat ini,
IBL meluncurkan NFT atau Non-Fungible Token.
Yang bisa dibeli dan dikoleksi oleh para fans basket tanah air.
Secara sederhana, pengertian NFT IBL adalah sebuah aset digital.
Yang berisi video momen spesial dan aksi-aksi terpilih para pemain IBL.
Tapi, sebagai sesuatu yang baru,
Tak sedikit fans IBL yang belum paham benar soal NFT ini.
Aku belum tahu kalau IBL ngeluarin NFT.
Belum pernah dengar sama sekali?
Belum, belum pernah dengar.
Tapi Mbak Mary tahu nggak NFT itu apa gitu?
Belum tahu juga.
Awalnya sih belum familiar ya.
Cuman belum lihat juga kan seperti apa NFT-nya.
Tapi kalau misalkan mungkin mau coba beli biar tahu kayak apa.
Mungkin bisa ketagihan.
Karena kan katanya itu juga kayak kartu basket bentuk digital.
Tapi ini video dapatnya.
Udah beli golden ticket IBL All Star buat tanggal 31 nanti.
Terus itu tuh udah include NFT emang.
Tapi belum bisa aksesnya sih, kayak belum ngerti gitu.
Mesti ke mana aksesnya gitu.
Kayak 3 second atau 5 second dari playernya yang bagus-bagus.
Terus bisa dipunyain sama kita gitu, di-collect sama kita.
Bekerja sama dengan collectible.com,
IBL menjual NFT ini di dunia maya dengan harga mulai dari Rp60.000 hingga Rp400.000.
Tergantung jenis pack yang dipilih dan kelangkaan momen dalam cuplikan video.
Jadi kalau dulu kan misalnya kartu basket gitu ya.
Kita dapat Michael Jordan.
Begitu kita dapat serinya 250 per 3000 di dunia misalnya.
Nah, NFT pun sama.
Setiap momen yang dikeluarkan itu lebih dari satu.
Tapi jumlahnya juga nggak masif.
Sehingga ada eksklusivitasnya.
Bisa aja orang mendapatkan momen yang sama.
Ada 5 orang bisa mendapatkan momen yang sama gitu.
Tapi nggak lebih dari itu.
Untuk tahap awal,
Junas menganggap respon penggemar IBL sudah cukup baik.
Ke depan, NFT IBL ini diharapkan bisa menjadi salah satu penggerak bisnis bola basket Indonesia.
Kalau hari ini mungkin secara komersial nilainya belum terlalu signifikan.
Tapi mudah-mudahan kalau ini baik kan.
Itu ada share-nya juga untuk pemain.
Ada share-nya juga untuk klub.
Maka mudah-mudahan kalau ini bagus dan semakin besar.
Kita bisa menumbuhkan salah satu revenue stream baru gitu ya.
Kan kita bicara ekosistem bisnis.
Itu yang kita lihat dari sebuah NFT ini.
Seperti kartu basket di era tahun 1990-an.
NFT IBL ini juga bisa dianggap sebagai barang koleksi yang bernilai investasi.
Bukan tidak mungkin.
NFT IBL yang saat ini hanya berharga puluhan hingga ratusan ribu rupiah.
Melonjak nilainya dalam beberapa tahun ke depan.